Pemirsa, migrasi dari TV analog menuju digital merupakan sebuah keniscayaan dan sudah di depan mata.
Pemerintah menetapkan pada 30 April 2022 siaran TV analog akan dimatikan.
Dengan migrasi ke televisi digital, masyarakat bisa menikmati kualitas siaran yang bersih, jernih, dan canggih.
Langkah ini merupakan transformasi digital dalam ruang lingkup tata kelola penyiaran dan mengejar ketertinggalan proses digitalisasi penyiaran secara global.
Anda menyaksikan Indonesia Forward, bersiap sambut era penyiaran TV digital bersama saya, Lucia Saharwi.
2022, Indonesia akan beralih ke TV digital.
Pada tahap pertama, tepatnya di tanggal 30 April 2022, siaran TV analog akan segera dimatikan atau yang lebih dikenal dengan analog switch off.
Peralihan dari analog ke digital ini merupakan transformasi digital dalam ruang lingkup tata kelola penyiaran, seperti yang diamanatkan dalam Undang-Undang Cipta Kerja.
Migrasi televisi analog menuju digital juga bagian dari salah satu aspek guna menunjang kualitas siaran yang memadai dari aspek teknologi.
Penggantian transmisi analog ke digital akan menciptakan efisiensi pemakaian spektrum frekuensi, mampu menghemat bandwidth hingga kebal terhadap gangguan atau noise.
Alhasil, kualitas siaran televisi digital akan lebih bersih, jernih, dan canggih.
Juga akan menghadirkan diversifikasi.
Ya, 2022 Indonesia bersiap beralih ke TV digital.
April mendatang, siaran TV analog akan dimatikan.
Migrasi analog switch off ini akan menciptakan kualitas penyiaran yang lebih jernih, bersih, dan canggih.
Serta bisa dirasakan langsung oleh masyarakat.
Lantas bagaimana kesiapan pemerintah, khususnya Kementerian Komunikasi dan Informatika terkait hal ini?
Dan bagaimana pula industri pertelevisian merespon peralihan atau migrasi dari analog ke digital?
Untuk membahas itu sudah hadir bersama kita di studio Direktur Transmedia Bapak Latif Harnoko.
Dan sudah bergabung juga melalui sambungan virtual Direktur Jenderal Informasi dan Komunikasi Publik Kemkominfo,
Malam juga kita sapa Pak Usman, apa kabar?
Kabar baik.
Selamat malam, Pak Noko.
Malam Pak Usman, makasih Pak Dirjen.
Iya, alhamdulillah sehat-sehat semua ya.
Ini kita bicara soal transformasi TV analog ke digital yang kita sudah dengar ini sudah beberapa tahun terakhir begitulah ya.
Nah, yang saya ingin tanyakan kepada Pak Usman ini sebenarnya seberapa penting sih kita ini beralih dari analog ke digital?
Iya, jadi kita ini termasuk negara yang terlambat dalam migrasi dari TV analog ke TV.

Dunia internasional itu ada semacam keputusan atau kesepakatan International Telecommunication Union atau ITU ya, pada tahun 2006 disepakati bahwa untuk region 1.
Paskan ASO atau analog switch off paling lambat itu tahun 2050.
Ya, kemudian di ASEAN sendiri ada kesepakatan di antara negara-negara ASEAN bahwa seluruh negara ASEAN.
Ini harus sudah ASO.
Dan kalau kita lihat ya, kita baru 2000.
Jadi kita ini sudah terlambat, bahkan di negara-negara ASEAN, apalagi dibandingkan negara-negara dunia.
Negara pertama yang ke digital itu kan negara kecil, Luxembourg namanya.
Nah, selain itu, ini juga ada program dari Presiden Jokowi untuk melakukan transformasi digital.
Dan salah satu wujud transformasi digital.
Adalah beralihnya TV analog ke TV digital.
Nah, dengan beralihnya kalau ke digital, maka siaran yang diterima oleh masyarakat itu akan lebih baik.
Jadi masyarakat yang diuntungkan.
Ya, kemudian juga industri.
Televisi juga akan lebih banyak peluang untuk menghasilkan revenue.
Dan lebih banyak peluang untuk menghasilkan program-program yang berkualitas begitu.
Dan juga ada.
Manfaat ekonomi yang bisa didapatkan oleh negara ini.
Ya, misalnya yang kita sebut digital dividend.
Kemudian juga adanya atau lapangan kerja baru sekitar 200 ribu lebih begitu.
Ya, kalau kita bicara soal keunggulan dan keuntungan bagi masyarakat ini apa, Pak Usman?
Dari peralihan analog ke digital.
Iya, secara teknologis.
Jadi masyarakat bisa mendapatkan siaran yang gambarnya.
Jernih suaranya dan canggih teknologinya.
Nah, dalam konteks canggih teknologi misalnya.
Masyarakat lebih interaktif dengan televisi, dengan siaran televisi.
Misalnya itu ada nanti semacam peringatan dini bencana di siaran televisi kita begitu.
Yang kedua, dari sisi pilihan.
Masyarakat ini akan memiliki banyak pilihan program.
Ya, banyak pilihan program.
Karena di TV digital ya frekuensi 112 MHz ini.
Satu MUX atau satu multiplexing begitu.
Kalau bahasa TV analognya frekuensi begitu.
Ya, ini bisa diisi oleh 6 sampai 12 kanal.
Kalau di TV analog ini kan satu frekuensi, satu kanal, satu siaran televisi.
Ya, tetapi nanti ini bisa lebih banyak siaran televisi.
Karena bisa memuat 6 sampai 12 kanal.
Artinya bisa memuat 6 sampai 12 siaran.
Nah, dengan demikian masyarakat akan punya lebih banyak pilihan.
Nah, yang ketiga, ya masyarakat mestinya dengan banyaknya pilihan akan mendapatkan program yang berkualitas.
Dengan banyaknya pilihan, maka stasiun televisi akan berlomba-lomba menciptakan program yang berkualitas.
Kalau programnya tidak berkualitas, akan ditinggalkan oleh masyarakat.
Kenapa? Karena masyarakat punya lebih banyak pilihan program.
Kira seperti itu. Belum lagi yang sisi lain ya dari digitalisasi TV ini atau ASO ini.
Yang seperti saya sampaikan tadi, ini masyarakat bisa mendapatkan peluang lapangan pekerjaan 200.000 lebih.
Contohnya apa? Karena banyaknya kanal tadi, masyarakat terutama kalangan muda ini kan bisa menjadi konten kreator.
Ya, untuk mengisi kanal-kanal tersebut bisa menjadi content provider.
Manfaat yang bisa diperoleh oleh masyarakat. Jadi masyarakat bukan hanya menjadi penonton, ya di era digital ini kan lebih interaktif tadi saya sampaikan.
Maka dia bisa juga menjadi produsen, ya produsen konten. Dia bukan cuma konsumen konten. Nah, ini empat hal sekurang-kurangnya manfaat yang bisa diterima oleh masyarakat. Ya, jadi banyak sekali ya manfaat bagi masyarakat ya. Nah, dari sisi televisi sendiri, kita langsung saja tanyakan kepada Pak Noko ini bagaimana Transmedia menyambut era penyiaran TV digital ini. Ya, makasih Mbak Lucia. Kalau dari Transmedia saya rasa ini sebuah proses keniscayaan yang harus kita lewati, ya kan. Jadi mau tidak mau ya harus kita jalani gitu kan. Bisa bayangkan tadi kata Pak Dirjen, kita mungkin di Asia Tenggara ini cuma dua negara yang belum, Indonesia dan Timor Leste. Jangan sampai kita kesalip sama Timor Leste gitu kan. Tapi alhamdulillah dengan Cipta Kerja yang kemarin.

Yang terbaik, yang bisa compromise, yang bisa menekan harga itu menjadi costnya agak lebih rendah. Itu pertama set top box. Jadi mudah-mudahan kalau alhamdulillah kami sudah melakukan, kalau di Transmedia sudah melakukan re-engineering set top box, mengakibatkan kita bisa mendapatkan harga yang paling Murah yang dapat kita bisa kontribusi. lebih murah begitu ya.

Apabila sampai tenggang waktu ditetapkan pemerintah ini masih ada masyarakat yang belum beralih menggunakan siaran TV digital ini bagaimana, Pak Usman? Ya, jadi kami melakukan survei. Melakukan survei, ini dikatakan bahwa 6,7 juta masyarakat miskin ini akan mendapatkan set-top box secara gratis dari lembaga penyiaran, baik lembaga penyiaran publik maupun lembaga penyiaran swasta yang menjadi penyelenggara flexing. Ya, kemudian yang selebihnya bagaimana? Tentu saja harus mengadakan
Sendiri ya perangkat digitalnya. Bisa mengganti televisi analog di rumah dengan televisi digital. Ya, ini bagus. Kemudian juga kalau karena harga TV digital itu masih mahal, kita membeli set top box secara mandiri ya untuk pesawat televisi yang masih analog. Nah, menurut survei sudah sebagian besar masyarakat mensosialisasikan atau terinformasi.

jadi intinya kami siap kami siap mendukung
Apakah ini juga menjadi masalah yang dihadapi Transmedia? Tadi mengatakan sudah menyediakan sekitar 600 ribu begitu ya, STB ya? 600 ribu adalah kewajiban.

Seperti ketika kita uji coba di beberapa daerah di Palembang, di Majalengka, itu ada kendala, kebetulan Pak Direkturnya, Pak Marvel hadir di sana. Jadi dia bisa tahu.

Media untuk daerah-daerah yang sudah dimatikan analognya. Oke, Baik. gitu. Pak Usman tadi sudah mendengar penjelasan dari Pak Noko ya, bagaimana apa yang dialami dari lembaga penyiaran begitu terkait dengan proses transformasi.
Digital ini. Nah, dari pemerintah, dari Kominfo ini bagaimana, apa yang dilakukan untuk bisa membantu proses ini, Pak? Ya, kita terus berdiskusi ya dengan industri televisi, industri penyiaran. Ya, kemudian juga kita terus berkoordinasi dengan penyedia atau penghasil ya, produsen set-top box. Misalnya tadi dikatakan bahwa ada kendala chips. Nah, itu kita sudah berdiskusi dengan para vendor atau penyedia set-top box dan mereka berkomitmen untuk menyediakan dalam bulan misalnya berapa ratus ribu ya, 100 ribu sampai 150 itu ada 36 penyedia ya atau produsen set-top box. Ini juga terus kita koordinasikan ya supaya tersedia di masyarakat. Tadi betul sekali yang dikatakan Pak Noko bahwa bukan cuma masyarakat miskin saja nanti yang sudah kita berikan secara gratis, tapi juga masyarakat
Yang masuk dalam kategori mampu ini kan juga harus membeli set top box. Dan box di pasar itu sudah tersedia, ya baik melalui marketplace, melalui perdagangan daring begitu, maupun lewat toko.
Sudah terdistribusi dengan cara relatif baik begitu ya. Jadi kita menyiapkan segala sesuatunya ya, termasuk tadi kendala yang dihadapi oleh lembaga penyiaran ya, kita juga berikan masukan-masukan dan silakan juga seperti yang dilakukan oleh Transmedia ini bagus sekali kreasi-kreasinya ya. Misalnya bagaimana menekan harga supaya murah set-top box-nya, kemudian juga melibatkan SMK kabarnya ya untuk juga melakukan distribusi, memasangkannya ke rumah-rumah warga. Ini saya kira bagus sekali begitu ya, bagus sekali. Artinya kita terus berkoordinasi ya, membantu apa yang perlu dibantu, sebaliknya juga begitu. Lembaga penyiaran juga membantu apa yang perlu dibantu dari sisi pemerintah begitu, dan juga dari sisi industri penyedia set-top box. Pokoknya kita berkolaborasi ya agar sukses. Ya. Baik, Pak Usman. Nah, bagaimana caranya masyarakat mendapatkan set-top box digital ini?
untuk memberikan saling saran dan solusi yang terbaik untuk menjalankan hal ini

TV-nya tidak ada set top box ya atau bukan TV digital, maka dia tidak bisa menerima siaran televisi sama sekali begitu kan. Tidak bisa menerima siaran televisi digital. Dan di daerahnya memang tidak.

Digital ini? Ya, seperti saya sampaikan tadi, kalau dia masuk kategori masyarakat miskin, ini top box-nya ya ini akan diantar sampai rumah karena data yang kami dapatkan ini adalah by name by address dari Kementerian Sosial. Ya, sementara masyarakat yang tidak masuk

tantangan sudah pasti tantangan sudah pasti karena kan bagaimanapun situasi pandemi pasti pada semua stasiun tv punya masalah yang sama dalam hal ini

re engineering set top box mengakibatkan kita bisa mendapatkan harga yang paling murah yang dapat kita bisa konstitusi itu yang pertama untuk set top box

Nanti yang hidup siapa kita nggak tahu. Gitu. Jadi di Italia pun 150 sampai sekarang hidup. Akhirnya mereka punya apa, diferensiasi sendiri. Ada khusus wedding, channel wedding, ada khusus anak-anak, channel anak-anak khusus. Jadi lebih segmented, lebih niche market. Ya, jadi itu. Lebih spesifik begitu ya, Pak ya. nah, ya, lebih spesifik. Nah, jadi kalau dilihat nanti misalnya top of mind itu di Italia tetap yang megang ya Rai sama Media.

jadi kita terus melakukan persiapan terus melakukan persiapan dan tanggal tiga puluh april bisa kita pastikan
Menjadi semacam ekosistem untuk menciptakan program berkualitas ya yang secara ekonomi ini juga sehat gitu. Ya, secara ekonomi sehat. Jadi optimistis sekali. Tadi kan dikatakan oleh Pak Noko bahwa ini adalah keniscayaan, ini keharusan. Ini keharusan.
nah implikasinya apa jika sampai tenggang waktu yang ditetapkan pemerintah ini masih ada masyarakat yang belum beralih ke tv digital begitu

Pak Usman. Pemirsa jangan ke mana-mana, kami ingatkan kepada Anda bahwa tanggal 30 April 2022 siaran TV analog akan dimatikan.
Jadi segera pasang set-top box pada TV Anda untuk menikmati siaran televisi digital yang lebih bersih, jernih, dan canggih.
Indonesia Forward akan segera kembali. In association with.